Ketua KPK Firly Bahuri batal memenuhi panggilan Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Terkait kasus dugaan pemerasan terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Menanggapi ini, Sekretaris Jenderal Partai Nasdem Hermawi Taslim berharap
Firly kooperatif dengan memenuhi panggilan selanjutnya agar penegakan hukum bisa berjalan baik.
Kita berharap kasus ini menjadi momentum yang baik buat Polda dan KPK.
Untuk menunjukkan kepada publik prinsip hukum equality before the law.
Persamaan hak dan kedudukan setiap warga negara di depan hukum.
Apa pun jabatannya, apa pun latar belakangnya, apa pun pangkatnya.
Kita mengapresiasi pemanggilan itu dan kita mengapresiasi juga janji Firli.
Yang melalui salah seorang wakil ketua KPK dikatakan akan kooperatif dan akan menghadiri panggilan berikutnya.